Melupakan cinta itu tidak semudah membalikan telapak tangan.
Apalagi mereka itu kan pacaran teh lama ya.
Jadi, wah, tidak segampang itu.
Benar, Bah. Kalau kata percintaan anak sekarang mah.
Oh, susah untuk pindah rumah.
Eh, lain pindah rumah.
Gimana? Masih latihan buat kontes itu?
Baik-baik aja kan?
Semuanya jadi kacau.
Boy tiba-tiba aja tadi dibawa ke kantor polisi, Pi.
Dituduh dinabrak lari.
Padahal gak gitu kejadiannya, Pi.
Boy tadi tuh dikejar-kejar sama anak Black Cobra.
Nah terus pas Boy lagi ngebut.
Tiba-tiba aja ada orang yang lewat.
Tapi Boy menghindari itu, Pi.
Dia nggak nabrak orang itu.
Dia menghindari, terus orang itu tiba-tiba sengaja jatuh.
Mungkin dia sengaja ngejebak Boy.
Supaya misalnya Boy ditangkap.
Dan sekarang Boy dibawa ke kantor polisi.
Di dekat sekolah.
Papi. Reva gak tahu sekarang harus kayak gimana.
Apa sih maunya anak black cobra itu?
Kamu jangan khawatir ya.
Nanti papi akan kirim pengacara.
Untuk mengurus masalah ini.
Makasih ya, Pi. Ini Papi katanya mau ngirim pengacara.
Buat nyelesain masalahnya Boy.
Makasih banyak ya, Pi ya.
Yaudah, sama-sama ya sayang ya.
Untuk datang ke kantor polisi di dekat SMA Merah Putih.
Karena kasus tabrak lari.
Tapi menurut pengakuan Boy sih.
Dia tidak melakukan itu.
Terima kasih banyak Pak Bara ya.
Kamu udah lama di situ?
Aku udah lama di sini.
Dan aku udah dengar semua pembicaraan Mas.
Mas telepon pengacara Mas.
Ada apa Mas harus telepon pengacara Mas itu?
Mas ingin Pak Bara bantuin Mas untuk ngurus masalah Boy.
Memangnya kenapa dengan Boy?
Ya ampun, Boy.
Kasian banget kamu, Boy.
Terus kenapa sih ini aki-aki?
Juga jadi perhatian banget sama Boy.
Ah, kayaknya ada yang gak bener nih.
Ya kalau Boy ditangkap polisi.
Kenapa kita harus ngebantuin Boy?
Supaya Boy keluar dari kantor polisi.
Apa kamu lupa kalau Boy sudah dua kali nolongin Mas?
Ya anggap aja ini jadi.
Semacam balas budi Mas sama Boy.
Bagus juga sih.
Nih aki-aki mau bantuin Boy.
Tapi jangan sampai dia merestui aja hubungan Boy sama anaknya yang natchkal itu.
Oh ya Mas, memangnya kenapa Boy sampai ditangkap polisi?
Ada masalah apaan dia?
Iya, tadi sih Reva ceritanya Boy dikejar sama anak Black Cobra atau gimana gitu.
Karena kasus tabrak lari.
Tapi Mas juga nggak tahu bagaimana detailnya.
Karena Reva tadi ceritanya dalam kondisi yang panik.
Jadi nggak jelas.
Kalut lah gitu.
Kok ini sampai jadi ke polisi segala sih urusannya?
Dia gak nyebut-nyebut polisi deh kayaknya kemarin.
Gue gak bisa terima.
Gue gak rela.
Gak tega kalau Boy di penjara.
Payah banget si Alex ini.
Aku balik ke ruanganku dulu ya, Mas.
Alex, kamu tuh bener-bener keterlaluan ya.
Loh, keterlaluan gimana, Adrian?
Kamu ngapain ngelapor ke kantor polisi biar Boy ditangkep?
Soalnya rencana itu lebih efektif.
Tapi kenapa lu jadi marah sih?
Ini anak ada benarnya juga sih.
Saya masih di sini.
Tapi nggak boleh kayak gitu caranya.
Nanti yang ada semuanya kebongkar.
Kita kan mau semuanya berjalan dengan lancar.
Dengar ya, Alex.
Aku tuh udah kesal banget sama kamu.
Terserah kamu aja, Alex.
Ternyata benar dugaanku kalau ini kerjaan Adriana sama Alec.
Tapi aku nggak bisa langsung konfrontasi ke Adriana sekarang.
Aku gak mau Adriana malah curiga kenapa aku belain Boy.
Dia pasti akan mikir aku mendukung Reva untuk ikut kontes itu.
Aduh, Boy, angkat dong teleponnya.
Gimana kalau kita sekarang sholat zuhur dulu? Tadi
Jamaah. Abis itu kita bareng-bareng ngedoain Boy. Oke?
Mendingan nih sholatnya sendiri-sendiri aja.
terus doain aja ya boy
Doanya juga sendiri-sendiri gitu aja, gak apa-apa deh.
Yaudah, atau enggak kita sholatnya sendiri-sendiri, tapi berdoanya bareng. Gimana?
Lebih cocok lagi kalau sholatnya juga jamaah.
Biar kita pahalanya juga dapat jamaah.
Kan lebih banyak tuh.
Kalau gue sih setuju-setuju aja sih.
Tapi lo yang jadi imamnya ya.
Kenapa jadi gue?
Ah, enggak ah, kayaknya gue belum pantas deh.
Jangan, jangan, jangan gue.
Nih, kalau jadi imam itu bacaannya harus bener.
bacaannya harus bener
Udah gitu harus berani gitu ngebimbing makmum makmumnya.
Gue ngerasanya gue belum pantas.
Yaudah, Cindy aja. Lagi.
Kan lo juga yang kasih usulannya.
Di kelas lo yang paling tinggi nilainya.
Lo kira gue mau apa jadi imam?
Ya mau sih, cuma.
Aduh, gue gak pantas tapi.
Ah, udahlah yuk.
Daripada nggak sholat sholat, yuk, yuk sholat yuk. Yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Ayo.
Jaket dong, Cindy.
Semoga si Neng teh benar-benar bisa melupakan si Kemod.
Tapi saya mah sedikit ragu, Bah.
Melupakan cinta itu.
Tidak semudah membalikan telapak tangan.
Apalagi mereka itu kan pacaran teh lama ya.
Jadi, wah, tidak segampang itu.
Kalau kata percintaan anak sekarang mah.
Oh, susah untuk pindah rumah.
Eh, lain pindah rumah ieu mah.
Nyaho saya juga nggak usah diajarin saya teh Abah Rama atuh.
Iya, benar benar kamu Sarding.
Sardung juga benar, Bah.
Itu si Neng bisa dibantu sama lingkungan.
Jadi kita semua ngebantu.
Si Neng itu jangan diingetin terus.
Dan si Neng itu jangan dipertemukan terus.
Insya Allah mah Neng akan sehat.
Akan lupa semuanya dengan cinta-cinta lama dia.
Si Uwa bener pisan.
Itu dia. Gimana si Neng bisa move on?
Kalau si Abah nikah sama mamanya si Kemot.
Mau tidak mau si Neng bakalan sering ketemu sama si Kemot.
Malah bisa serumah.
Karunya si Neng pasti makan hati atuh kitu mah.
Kenapa jadi kamu yang nangis?
Begini, Abah.
Mungkin ya si Neng.